Menteri BUMN Erick Thohir menunjuk putra Papua menjadi anggota direksi PT Freeport Indonesia. Klaus Wamafma menjadi orang Papua pertama yang masuk jajaran petinggi perusahaan.
Anggota direksi baru PT Freeport Indonesia merupakan putra Papua, Klaus Wamafma, terlihat mengikuti rapat pemaparan rencana kerja bersama Komisi 7 DPR.
Ia duduk di samping Direktur Utama PT Freeport Indonesia, Clayton Welas, dan jajaran direktur lain.
Para pria kelahiran Manokwari 1973 ini adalah jebolan ITB dan sudah bekerja 21 tahun di Freeport Indonesia.
Claus mengaku cukup berkembang di PT Freeport Indonesia sejak bergabung saat fresh graduate hingga 21 tahun dan saat ini duduk di jajaran petinggi setelah ditunjuk Erick Thohir.
Klaus berharap putra-putri Papua bisa belajar banyak setelah terjun langsung dari nol.